Seorang peserta unjuk rasa di Simpang 3 Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga, Yogyakarta.
Menjadi tersangka penggunaan narkoba.
Status ini ditetapkan setelah polisi melakukan tes urin terhadap 10 dari 69 mahasiswa yang ditangkap Selasa malam.
BV ditangkap seusai unjuk rasa di Simpang 3 UIN yang berakhir ricuh dan pembakaran pos polisi pada Selasa petang.
Dalam pemeriksaan awal, BV tidak terlibat langsung dalam pengerusakan pos polisi.
Terindikasi menggunakan narkoba, jadi tadi malam dilaksanakan pemeriksaan sampel acak kepada 10 yang dari 69 orang itu.
Salah satunya positif menggunakan ganja, menggunakan sabu, menggunakan ekstasi, dan obat penenang.
Itu inisialnya BV.